Tapi aku gak ada di samping dia.
Kamu harus belajar ikhlas.
Kalau nanti memang Rena.
Tidak ditakdirkan menjadi anak kamu.
Aku udah kehilangan ini, Pak.
Itu aja buat aku hancur.
Dan sekarang aku kehilangan kedua kalinya.
Aku gak tahu lagi, Pak.
Aku harus bisa mengembalikan Rena sama Andin dan juga.
Kamu di mana sekarang?
Nanti kalau kamu kerjanya udah selesai semua.
Aku udah siapin makanan.
Lagi ada urusan penting.
Mengembalikan Rena sama Al dan juga Andin.
Ngembalin Rena ke Mbak Andin sama Al.
Ini sebentar deh.
Ini aku bener-bener gak ngerti.
Aku nggak paham.
Udah, Sa, nanti aku telepon lagi.
Aku lagi sibuk.
eh apaan sih
hah apaan sih
Gimana?
Ngembalin Rena ke Al sama Mbak.
Tapi sebentar deh.
Kenapa Nino jadi ngurusin Rena ya sekarang?
Kalau Nino ngurusin Rena lagi.
Berarti dia nanti tahu dong.
Semuanya untuk kamu, Rena.
Aduh, gimana sih, Pak?
Iya ya, yang punya mana ya? Biar saya bicara sama yang punya.
Ada di dalam, yaudah saya cari dulu ke dalam ya, Pak.
Kok lama banget ya dibungkus makanannya?
Banyak sih. Sabar ya sayang ya.
Sebentar lagi makanannya selesai dibungkus.
Terus nanti kita pulang.
Deh. Iya, kita pulang naik mobil.
Kamu ngantuk ya, sayang?
Apa kendaraan itu milik Bapak?
Kalau begitu Bapak bisa ikut saya keluar.
Karena mobil Bapak baru saja diserempet.
Ya udah deh Mas, kamu cek dulu.
Aku di sini sama Reina ya.
Oke Pak, kalau gitu saya ke belakang dulu Pak. Makasih ya.
Gimana kejadiannya, Pak?
Bapak yang nabrak mobil saya.
Iya betul, saya benar-benar minta maaf, Pak.
Tadi soalnya saya nggak terlalu fokus karena.
Gini aja Pak, nanti saya tanggung jawab.
Saya akan ganti rugi semuanya.
Kalau tante ajak makan siang bareng lagi.
Nanti Reina mau ke mana?
Reina mau ke kebun binatang.
Nanti Reina tinggal sebut aja.
Tante turutin semuanya.
Tapi aku mau ketemu mama sama papa.
Reina kok dari tadi nyebut mama.
Terus sekarang ada papa juga.
orang tua kan bisa mencari mama
Oh, atau Rena pernah diadopsi pasangan lain?
Rena sayang, tunggu sebentar ya.
Maaf Bu, saya benar-benar gak sengaja.
Mbak, Mbak gimana sih?
ya udah ya udah gak apa apa
Aduh, basah semua kan.
Reina, sayang, Tante ke kamar mandi sebentar.
Reina jangan ke mana-mana ya.
Sebentar ya, sayang ya.

Saya sekali lagi minta maaf.
Ini Bapak bisa hubungin saya.
Nanti saya ganti rugi semua.
Iya betul, saya.
Nanti saya hubungin Bapak.
Saya harus kembali ke dalam.
Gawat, bapak ini bisa melihat Al.
Pak, maaf, maaf, maaf.
biar kami dengar
Iya. Rena pindah ke depan ya.
Jadi Bapak bisa pakai kartu nama yang ini, Pak, untuk hubungin saya.
Ini yang bener ya.
Syukurlah Aldebaran tidak ketahuan.
Yeay, aku pergi sama papa.
Anak tim.